Pergelaran wayang kulit setiap malam Jumat Kliwon dahulu diadakan secara rutin di Semarang.
Namun, setahun belakangan pertunjukan ditiadakan karena pandemi COVID-19.
Kini, wayang kulit kembali digelar, tapi tidak lagi di Taman Budaya Raden Saleh.
Pergelaran kini dipindahkan ke tempat yang tidak dapat dipublikasikan kepada masyarakat.
Meski demikian, masyarakat tetap dapat menikmati pementasan yang digelar Teater Lingkar ini secara daring.
Mereka yang mengetahui tempat pentas tetap dapat menonton dengan tempat duduk yang diatur berjarak.
Perbedaan menonjol lainnya ada pada durasi pertunjukan.
Bila sebelum pandemi, wayang kulit malam Jumat Kliwonan berlangsung selama 6 jam.
Kini pentas dipersingkat menjadi 4 jam.
Karena jagat pewayangan ini adalah potret diri kita.
Diri kita itu ada di jagat pewayangan.
Kalau itu tidak muncul, maka kita kehilangan jati diri.
Karena bahwa wayang kulit ini merupakan seperti apa yang saya katakan tadi, potret diri manusia.
Pergelaran wayang kulit ini sudah berlangsung selama 15 tahun.
Masyarakat tetap menikmatinya meski harus mematuhi protokol kesehatan.
Udah lama, dari tahun sekarang kan ada corona itu udah 1 tahun nggak nonton.
Nggak ada ya, karena ada.
Corona itu kan di

BRS. Kalau tiap itu kan tiap malam Jumat Kliwon ada itu. Pak, yang menarik dari wayang kulit Jumat Kliwon.
Ya ceritanya kan seneng lah.
Dari kecil saya senang wayang kulit gitu. Nggak bosan ya, Pak? Ya.
Selama setahun, wabah COVID-19 membuat banyak seniman dan budayawan kesulitan untuk berekspresi.
Pementasan yang disaksikan secara daring disambut.
Baik sebagai solusi agar kegiatan kesenian tradisional tetap bisa berlangsung.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.